Hari ini boy group BTS kembali lagi ramai dibahas di media sosial, bahkan menjadi trending topic.
Tapi kali ini bukan karena album baru atau single terbaru mereka.
Melainkan karena kolaborasi BTS dengan salah satu gerai makanan cepat saji yang dijual serentak di seluruh Indonesia.
Mungkin Anda salah satunya yang sudah mengantre sejak tadi ya.
Hal ini membuat layanan antar makanan kebanjiran order dan antrean panjang juga terjadi di gerai makanan cepat saji tersebut.
Mantap memang penggemarnya BTS. Order McD.
Antrean panjang terjadi di sejumlah gerai restoran cepat saji, ojek online, dan sejumlah layanan antar lain.
Harus sabar menunggu untuk mengambil pesanan para fans BTS yang dikenal sebagai ARMY.
Hal itu pun membuat
Kemacetan di beberapa gerai. Diinfokan Meals BTS ini tersedia selama satu bulan.
Ramainya antrean menunggu Mills Group vokal asal Korea Selatan itu pun trending dengan tagarnya #BTSMeals.
Dengan 50.000 lebih cuitan di Twitter.
Kerelaan ojek online yang mengantre pun diapresiasi oleh para ARMY yang merupakan sebutan bagi para penggemar BTS.
Mereka sampaikan di media sosial di mana ARMY ramai-ramai menyampaikan ucapan terima kasih.
Kepada ojek online yang rela menunggu lama demi meal idola mereka.
BTS Meal ini merupakan menu kolaborasi BTS dengan gerai makanan cepat saji McDonald's.
Yang hadir di 50 negara termasuk Indonesia.
Di dalam menu tersebut terdiri dari nugget ayam, kentang goreng, minuman, dan juga dua jenis saus.
ketika di dalam menu tersebut terdiri dari nugget ayam kentang goreng minuman dan juga dua jenis saus